Sepertinya secara teori sangat mudah disampaikan, tapi secara praktek tentunya tidak terlalu mudah.
Ya, bisa satu pasien dapat 2-3 obat sirup.
Miliar rupiah di antaranya untuk membayar promotor MXGP.